Vonis 5 bulan penjara terhadap pengikut Subki Asal Sani alias Mas Beki ini dibacakan.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jombang yang diketuai Bambang Setiawan. Vonis dibacakan.
Dalam sidang putusan atas kasus melawan polisi saat hendak menangkap Mas Bechi, terdakwa kasus.
Pencabulan terhadap santri sendiri Selasa sore. Dalam vonis, majelis hakim menyatakan
Para simpatisan Subhi terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana.
Tak hanya menyembunyikan Subhi dari upaya penangkapan, para terdakwa juga melakukan upaya.
Perlawanan dengan kekerasan seperti menabrak polisi dengan motor saat mengepung rumah Subhi.
Di Pesantren Siddiqiyah Ploso pada Kamis tanggal 7 Juli 2022 lalu.
Lalu. Salah satu meyakinkan telah melakukan tindak pidana menyembunyikan orang yang juga melakukan kejahatan. Menjatuhkan.
Pidana kepada para terdakwa perkara itu dengan pidana penjara masing-masing selama 5 bulan.
Jakarta, mantan Ketua PBNU Kiai Said Aqil Siroj dalam kanal YouTube-nya berharap pihak terkait
Menghormati kemuliaan pimpinan Pondok Pesantren Siddiqiyah Kiai Haji Mukhtar Mukti dan eksistensi.
Pondok Pesantren Shiddiqiyyah, Jombang, Jawa Timur. Said Aqil Siroj juga menyatakan agar penegak
Hukum mengutamakan pendekatan kemanusiaan dalam menangani kasus yang melibatkan Becky tersebut.
Saya mohon kepada semua pihak penegak hukum agar dalam kasus ini benar-benar hukum ditegakkan.
Seadil-adilnya. Saya mengharapkan semua pihak menghormati keadaan eksistensi pesan Shiddiqiyyah.
Dan kemuliaan Kiai Haji Mukhtar.
Iya.
Kasus pemerkosaan yang melibatkan anak Kiai Ponpes Siddiqiyah Jombang.
Muhammad Subhi Asal Sani alias MSAT telah sampai di sidang tuntutan.
Becky dituntut hukuman maksimal yakni 16 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.